Sila dan salam penegakan hukum.
Nama Yosep Parera cukup ternama di kota Semarang, Jawa Tengah.
Sebagai seorang pengacara atau advokat.
Bahkan dalam kurun waktu 5 tahun terakhir,
Yosep Parera lebih eksis di media sosial.
Sebagai YouTuber dengan program Rumah Pancasila dan Klinik Hukum.
Program ini memberikan bantuan kepada masyarakat kecil.
Yang mengalami ketidakadilan dalam proses hukum.
Hingga mengkritisi isu politik dan hukum terbaru yang sedang terjadi.
Di tengah pamornya sebagai pegiat sosial hukum melejit,
Yosep Parera dicokok Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kamis kemarin bersama rekan sesama pengacara.
Yakni Eko Sunarto.
Penangkapan Yosep Parera dan Eko Sunarto.
Berkaitan dengan OTT Sudrajat Dimyati.
Hakim Agung di Mahkamah Agung.
Yang sedang menangani kasus.
Sengketa Koperasi Intidana di Semarang.
Kantor untuk law firm sendiri masih bergulir secara normal.
Tidak ada apa pun. Masih.
Masih running, masih operasional.
Rumah Pancasila sendiri pun juga masih operasional.
Jadi bagi masyarakat yang masih yang membutuhkan bantuan hukum.
Membutuhkan pendampingan hukum.
Melakukan apa pun itu.
Bisa datang ke Rumah Pancasila.
Tetap seperti biasa.
Kita tidak terpungut biaya untuk masyarakat tidak mampu.
Penangkapan Yosep Parera dan Eko Sunarto.
Mengejutkan kalangan pengacara dan advokat di Kota Semarang.
Yosep Parera selama ini.
Menjadi inspirasi bagi para advokat muda.
Karena sepak terjangnya dalam.
Menyelesaikan perkara di pengadilan.
Maupun dalam bermedia sosial.
Pak Yosep Parera itu adalah rekan seangkatan kami.
Jadi kami yang pertama jelas turut prihatin.
Atas kejadian ini.
Apa pun yang terjadi, ini bukan kita katakan musibah.
Tapi ini memang bagian dari.
Dalam menjalankan pekerjaannya.
Kalau sudah mengambil posisi.
Bekerja.
Seperti yang dilakukan oleh rekan kami itu.
Ya berarti dengan segala konsekuensinya ya harus siap.
Dalam kasus Intidana,
Yosep Parera yang mendapat kuasa dari 10 anggota.
Koperasi Simpan Pinjam Intidana.
Meminta Mahkamah Agung.
Mengabaikan intervensi Kementerian Koperasi dan UKP.
Terkait putusan pailit terhadap.
Koperasi Simpan Pinjam Inti Dana.
Agar keinginan atau tuntutannya dikabulkan Mahkamah Agung.
Yosep Parera bersama rekannya Eko Sunarto.
Serta dua debitur Koperasi Intidana.
mencoba menyuap sulit
di kota bukit bukit
dikumpulkan kembali oleh
kementerian koperasi timiati
Seorang hakim agung lewat beberapa panitera.
Yang ada di Mahkamah Agung.
Pada penangkapan kali ini,
KPK menyita barang bukti uang

Atau senilai 2 miliar rupiah.
Dan 50 juta rupiah.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.